Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan merilis data adanya 25 klaster COVID-19.
Dalam pembelajaran tatap muka PTM di DKI Jakarta.
Laporan ini diambil dari 897 responden sekolah yang ikut survei.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria membantah adanya klaster PTM.
Meski begitu, pihaknya melalui Dinas Kesehatan dan Dinas Pendidikan.
Tengah melakukan penelusuran informasi tersebut.
Wagub juga mengaku telah mengirim surat kepada Kemendikbud.
Untuk meminta data temuan 25 klaster COVID-19 saat PTM.
Riza menambahkan laporan Kemendikbud tak akan memengaruhi kegiatan PTM di DKI Jakarta.
Bahkan 1.500 sekolah direncanakan bakal menggelar PTM pada 27 September nanti.